Dalam rangka merayakan ulang tahun Garuda Indonesia ke-70 tahun,
Garuda Indonesia memberi tambahan pelayanan dalam in-flight entertainment.
Di kelas bisnis pada sejumlah rute internasional.
Jadi untuk target sendiri sebenarnya kita nggak terlalu spesifik.
Kita hanya ingin memberikan new experience.
Jadi seperti saya bilang tadi, Garuda itu bukan masalahnya lagi.
Bukan masalah harga tiket atau apa, tapi kita menjual brand. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.